Video seorang anggota polisi berseragam yang tengah mengkonsumsi narkoba viral di media sosial.
Dan tidak hanya itu, Polrestabes Makassar juga membekuk pegawai Satpol PP di Makassar yang hendak mengkonsumsi narkoba di area fasilitas umum.
Di sisi lain, kepolisian juga berhasil menggagalkan kiriman paket narkoba jenis sabu dan ganja kering.
Video rekaman seorang anggota polisi berpangkat Aibtu.
Personil Satuan Reskrim Polsek Medan Area yang sedang asik mengisap narkotika jenis sabu tersebar luas di media sosial.
Ironisnya, video ini direkam oleh rekannya sendiri yang diketahui merupakan pengedar narkoba di Jalan Denai, Medan, Sumatera Utara.
Beredarnya video memalukan ini membuat pejabat Polrestabes Medan berang dan langsung menangkap tersangka.
Saat ini, tersangka masih dalam pemeriksaan di Propam Polrestabes Medan.
Setelah itu viral, Kapolseknya berinisiatif memanggil dia.
Dan mengecek kebenarannya.
Dari pengakuan si anggota tersebut benar menyatakan bahwa video itu video dia.
Di Makassar, pegawai Satpol PP di lingkup pemerintah Kota Makassar, Sulawesi Selatan bersama empat rekannya digelandang polisi ke markas Polrestabes Makassar karena diduga hendak mengonsumsi sabu-sabu.
Polisi menangkap petugas Satpol PP yang memesan sabu-sabu saat sedang berdinas.
Ia meminta rekannya untuk membeli barang haram tersebut.
Tim narkoba menggeledah lokasi penangkapan.
Dan menyita paket sabu-sabu dan alat isap.
Anggota Satpol PP Makassar yang ditangkap mengakui dirinya memakai sabu-sabu agar tetap prima saat bertugas.
Di tempat lain, jajaran Ditres Narkoba Polda NTB bersama petugas Bea Cukai Mataram berhasil menggagalkan pengiriman paket sabu-sabu dari Thailand menuju Lombok.
Paket sabu-sabu seberat 100 gram itu dimasukkan ke dalam alas sepatu dan gantungan tas perempuan dan dimasukkan ke dalam satu kardus pengiriman.
Namun polisi belum berhasil menangkap pemilik.

Polres Tanah Karo juga berhasil menggagalkan pengiriman 200 kg ganja yang dikemas dalam keranjang bersama dengan buah jeruk.
Selain menyita 200 kg ganja, petugas juga mengamankan MG yang diduga sebagai pemiliknya.
Kepada petugas, MG mengaku sudah beberapa kali mengirim ganja kering ke wilayah Jakarta untuk diperjualbelikan.
Pelaku mendapatkan ganja kering melalui teman yang berada di Aceh.
Untuk mengelabui aparat kepolisian.
Pelaku menyusun ganja di dalam keranjang bermuatan jeruk dan langsung mengirim melalui jasa pengiriman barang.